Selamat datang kepada Paslon 2, Bapak Ibu.
Baik, bagaimana Bapak Ibu jika kita langsung berikan ajukan pertanyaan kepada teman-teman pers di sini?
Rekan-rekan media sekalian, terima kasih terus mengawal proses demokrasi ini dengan semangat dan objektif, insya Allah.
Jadi seluruh materi yang kami sampaikan adalah pada dasarnya menekankan pada persoalan utama kita.
Yaitu bagaimana mengurangi kemiskinan di Jawa Tengah.
Angkanya memang cukup signifikan dari 12,23% menjadi 6%.
Dan itu caranya sangat bisa dikerjakan, bukan sesuatu yang bombastis.
Karena di masa Pak Bibit pernah turun 5,57%.
Kemudian kita juga punya resources, punya sumber daya yang bisa dikelola dengan baik. Coba bayangkan 4,3 juta.
2,2 di antaranya sangat miskin. Sangat.
Di sini tuh kalau mesin ibaratnya.
Makan sehari 10.000 sangat miskin.
Di bawah itu. Dan itu ditandai dengan persentase, nanti Ibu bisa menjelaskan soal ibu melahirkan, stunting.
Sebagainya. Tapi bayangkan 35%
Ini menjadi perhatian kita.
Dan kalau kita selesaikan masalah kemiskinan di hulu,
Maka yang dihilir soal-soal pendidikan, soal kesehatan, soal kesejahteraan bisa diatasi secara bersama-sama.
Itulah seluruh materi kita tadi.
Dan kita bersyukur demokrasi kita menunjukkan kegembiraan.
Tidak perlu permusuhan.
Di antara kami berdua tetap bisa berteman dengan baik meskipun dalam perdebatan cukup hangat.
Mungkin Mbak Ida bisa menambahkan sebelum kita ambil beberapa pertanyaan.
Cukup ya? Ada pertanyaan? Silakan.
Ya. Saya ingin menanyakan setelah debat pertama berakhir, bagaimana

Pak Sudirman Said dan Ibu Ida Fauziyah menjaga elektabilitasnya.
Hingga nanti debat kedua, debat ketiga, dan masa pemilu. Oh gitu.
ada pertanyaan lagi
Kira-kira sudah merasa tersampaikan semua belum, Pak?
Mengingat masalah pendidikan, masalah kesehatan itu kan belum tereksplor dengan baik tadi, Pak. Ya.
Ada pertanyaan lagi dari teman-teman pers di sini? Atau silakan.
Tadi oleh Ketua KPU dikatakan seluruh kecamatan menyaksikan debat ini dan itu pasti berpengaruh.
Dan kita percaya masyarakat Jawa Tengah bisa menilai mana yang orientasinya bekerja, mana yang orientasinya adalah semata-mata publikasi.
Jam itu waktu yang cukup lama.
Dan ternyata yang dikatakan oleh pasangan petahana tadi lebih banyak menjelaskan rencana-rencana, bukan menjelaskan apa yang dikerjakan.
Jadi kami yakin bahwa masyarakat Jawa Tengah akan mempercayai kami untuk dipilih sebagai kepala daerah yang kesehatan pendidikan.
Ya, saya kira memang tidak cukup waktu untuk menjelaskan seluruh program dua-dua janji kerja kami berdua.
Kita belum bicara banyak dan mengeksplor banyak persoalan pendidikan, persoalan kesehatan.
Persoalan di Jawa Tengah ini yang cukup serius soal IPM.
IPM ternyata Jawa Tengah IPM-nya di bawah rata-rata IPM nasional.
Dan ternyata IPG-nya juga di bawah rata-rata IPG nasional.
Jadi kalau kita bicara IPM, maka yang dilihat adalah lamanya mengenyam lamanya sekolah, kemudian harapan hidup, kemudian pengeluaran.
Saya kira perempuan ini menjadi IPG-nya rendah karena ternyata lama belajarnya perempuan itu lebih.
Lebih pendek ya dibandingkan dengan laki.
Kemudian belanja perempuan dibanding dengan laki-laki itu lebih rendah.
Jadi kalau belanja lebih rendah artinya memang tidak memiliki kemampuan untuk membelanjakan yang dia punya.
Sebabnya sekali lagi karena kemiskinan.
Maka kami konsentrasi dan bicara tentang pendidikan, ternyata di Jawa Tengah pendidikan juga masih sangat mahal.
Pemerintah provinsi yang memiliki tanggungan.
Mengelola pendidikan menengah juga.
Bisa mengcover pendidikan tingkat menengah, apakah itu SMA ataupun
Problem yang serius yang kemudian berdampak.
Pada angka partisipasi kasar itu masih 87 ya, sekitar 87, nanti angkanya bisa dikonfirmasi. Jadi
Masih ada yang belum sempat sekolah di tingkat SMA. Ya, Bapak ada yang ingin ditambahkan? Ada lagi pertanyaannya? Ya, silakan. Tadi kan sempat menunjukkan sebuah kartu, Pak. Satu Kartu dan cepat tertunda. Iya. Nah, mungkin bisa perbedaan antara kartu Bapak dengan kartu.
Yang dipunyanya Pak Ganjar. Ini nanti dimulai dengan pemutakhiran data.
Saya kira yang membuat kartu tani gagal itu karena datanya tidak akurat, kemudian muncul berbagai masalah.
Ini yang akan kita berlakukan bagi 4,5 juta rakyat miskin.
Yang akan mendapatkan.
Bantuan berbagai macam.
Yang guru swasta, guru madrasah itu juga akan mendapatkan kartu semacam ini.
Yang petani, yang nelayan, termasuk ibu-ibu yang ingin berusaha.
Jadi ini akan kita kembangkan, nanti benefitnya dikasih di belakang.
Ini kan dummy ya.
Jadi betul sebetulnya rancangan Kartutani barangkali baik, tapi eksekusinya ada masalah.
Dan kami ingin perkuat dari itu.
Boleh menjelaskan dua hal.
Satu soal lapangan kerja. 5
Juta lapangan kerja itu sekali lagi bukan sesuatu yang bombastis.
Kita punya 8.559 desa.
Punya 22 lapangan usaha yang dipakai untuk menghitung PDNB.
Kami menghitung apabila setiap desa ditemukan atau kita memperoleh.
Saja lapangan usaha.
Kemudian masing-masing lapangan usaha menumbuhkan 3 lapangan pekerjaan.
Maka itu akan cukup, lebih dari cukup, 5 juta jumlahnya.
Saya tidak percaya bahwa jumlah pekerjaan akan berlebihan.
Seperti dikatakan Mas Ganjar tadi.
Karena sekarang ini banyak sekali orang-orang yang setengah menganggur.
Bekerja seminggu hanya 5.
Jam atau 10 jam dianggap sudah bekerja.
Itu yang mesti kita tingkatkan.
Jadi 5 juta itu di samping menemukan hal baru, yang baru.
Juga meningkatkan orang-orang yang bekerja setengah nganggur tadi.
Atau yang bekerja di sektor informal.
Sebagiannya akan lari ke formal.
Jadi itulah kurang lebih kenapa kita katakan 5 juta harus diciptakan.
Dan jangan lupa, kalau 4,5 juta rakyat miskin itu tidak bisa kita ciptakan lapangan kerja lebih besar.
Itu artinya akan terjadi satu stagnasi.
Yang kedua, seluruh konsep tadi pada ujungnya adalah mereformat APBD.
APBD kita selama ini Jawa Tengah.
Terlalu fokus pada pembangunan infrastruktur keras.
Tapi kurang memperhatikan SDM.
Nah, kita ingin menggeser porsi itu menjadi fokus pada pembangunan manusia.
Dan dengan itu maka kesehatan, pendidikan, pesantren,
Kemudian mendorong kepada ibu-ibu untuk berusaha.
Itu akan menjadi.
Prioritas ke depan.
Tahun ke depan.
Ya, baik, terima kasih Bapak.
Sekali lagi terima kasih teman-teman.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih Bapak untuk waktunya sudah.
Ketemu dengan teman-teman pers di sini.
Terima kasih juga untuk teman-teman pers yang sudah memberikan pertanyaan.